Untuk mengurangi penumpukan sampah, Wali Kota Bandung Ridwan Kamil mengeluarkan kebijakan untuk melarang warganya menggunakan styrofoam mulai 1 November 2016.
Kebijakan ini dilakukan karena di tempat pembuangan sampah banyak terdapat sampah styrofoam.
Berbagai jenis sampah seperti ada sampah plastik, sampah botol plastik, dan juga styrofoam ini tidak dibinati oleh para pemulung.
Menurut pemulung, sampah styrofoam tidak dapat didaur ulang.
Kondisi ini yang membuat sampah styrofoam menumpuk di tempat pembuangan sampah ataupun di daerah aliran sungai.
Menurut Wali Kota Bandung Ridwan Kamil, keputusan untuk melarang penggunaan styrofoam didasarkan pada hasil penelitian kesehatan yang menyatakan bahwa styrofoam mengandung zat beracun dan bisa menyebabkan kanker.